Jangan pernah salah sangka.
Jangan salah sangka.
Terus ini apa, Om?
Om kenapa punya foto Ibu Nawang di atas mejanya Om?
Om pasti nyuruh orang.
Untuk cari tahu tentang ibu.
Supaya Om tahu kelemahan ibu dan Om neken ibu.
Nggak bener ya?
Pokoknya lu tenang aja.
Yaudah, nanti gue kabarin lagi ya.
Kayaknya bener deh.
Yang ngikutin gue tuh anak buahnya Om Jojo.
Gue pindah taksi.
untung dia kelihatan bener deh
Ke taman.

Oke, baik.

Kok kita berhenti di sini sih?
Kok lo malah nanya ya lo pindah ke depan.
Terus lo enak santai-santai di belakang.
Yaudah, gue pindah ke depan nih. Misi.
Hidup lo tuh kapan simpelnya sih?
Here. Yaudah.
Sekarang lo text Mel, tanya dia udah sampai tamannya atau belum.
Dan jangan lupa jangan di text ya, di voice note aja.
Tuh anak nyasar lagi jarang-jarang naik taksi.
Ini siapa?
Jangan-jangan kita mau dibegal lagi.
Are you serious? Lo yang bener dong.
Cari sesuatu.
Lo yang gue dari.
Nyari apa? Gak ada.

Itu orang suruhan Daddy Mel deh.
Yang ngikutin terus dari tadi.
Aduh, Mas, ada apa ya?
Non Mel mana?
Bangga sama kita, kita dipinjemin mobilnya. Kenapa?
Gue harus laporan apa ke Jojo?
Kenapa, Om? Butuh security?
Om malu kalau karyawan Om tahu Om siapa sebenarnya.
Udah untung kamu gak saya usir dari sini.
Anak gak tahu diri, gak tahu malu.
Mau saya bikin hancur lagi bapak kamu?
Saya bikin terseok-seok lagi, Mang.
Selalu itu kan ancaman Om.
Menghancurkan hidup orang.
Pertama papa saya.
Terus sekarang siapa?
Ibu sama Putri.
Om seneng banget ya ngancem orang, ngancurin hidup orang.
Om merasa hebat kalau bisa ngancurin hidup orang.
Kamu itu ngomong apa sih?
Gak usah pura-pura gak tau deh, Om.
Om ngancem apa ke ibu?
Apa yang om lakuin?
Kenapa aku yang dituduh dengan Jambu Nawang?
Mana mungkin aku mengancam Myros.
Jelas-jelas aku sangat mencintai dia.
Om ngancem apa ke ibu sampai ibu nyuruh saya jauhin Putri?
Oh, jadi ini maksudnya.
Dia ngira aku udah neken Bu Nawang karena Bu Nawang minta dia jauhin Putri.
Aku paham maksud Bu Nawang.
Dia pasti minta pangeran jauhi Putri karena dia mau melindungi Putri dari Mel dan aku.
Bu Nawang pasti mengira aku akan melakukan sesuatu yang buruk terhadap Putri.
Padahal itu semua nggak benar.
Aku sangat menyesal pernah melakukan hal buruk pada Putri.
Dan aku sudah berjanji tidak akan melakukan itu lagi.
Kamu jangan salah sangka tentang saya sama Bu Nawang.
Jangan pernah salah sangka.
Jangan salah sangka.
Terus ini apa, Om?
Om kenapa punya foto Ibu Nawang di atas mejanya Om?
Om pasti nyuruh orang untuk cari tahu tentang ibu.
Supaya Om tahu kelemahan ibu dan Om neken ibu.
Nggak bener ya?
Om itu punya hati gak sih, Om?
Om tega neken ibu.
Ibu sama putri Om.
Mereka susah payah berjuang untuk bertahan hidup.
Dan Om masih tega neken mereka.
Kalau Om aja gak punya hati buat Putri sama ibu.
Jangan pernah harap, Om.
Saya punya hati buat anak om yang manja itu.
Karena sampai kapan pun.
Itu gak akan pernah terjadi.
Apalagi sih, Jo?
Ya kamu cari tahu dong.
Masa anak buah kamu gak bisa temuin?
Saya nggak mau tahu.
Cari Mel sampai dapat.
Gue pikir sama geng misinya itu.
Gue kan harus acting buta.
Hampir aja gue jalan nyamperin si cewek asongan.
Tapi kok Mel kelihatan santai banget turun dari taksi.
Pak, boleh tungguin saya sebentar nggak?
Argonya nggak apa-apa, nyalain aja. Yang penting Bapak tungguin saya.
Oke, ya baik Bu, siap.
Gue rekam aja deh.
Siapa tahu bisa jadi bukti.